Anies Baswedan juga menanggapi pernyataan Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Soal jangan bawa orang toksik ke kabinetnya.
Anies menilai perbedaan pemikiran atau gagasan bukan berarti buruk.
Menurut Anies, perbedaan pemikiran atau gagasan bukan berarti buruk, sehingga Anies mengaku cenderung menghindari diksi yang memberikan label merendahkan atas perbedaan pandangan.
Anies juga menambahkan perbedaan pikiran atau gagasan di suatu pemerintahan merupakan penghargaan dari prinsip.
Pikiran boleh berbeda, gagasan boleh berbeda, tapi satu hal, hormati perbedaan itu.
Emang orang toksik yang dimaksud Pak Luhut siapa? Ya, hormati.
Jadi saya cenderung menghindari diksi-diksi yang memberikan label merendahkan atas perbedaan pandangan.
Karena ketika kita memiliki pandangan yang berbeda, bukan berarti yang berbeda itu lebih buruk.
Apalagi yang berbeda itu dianggap meracuni.
Belum tentu. Justru di situlah.
Penghargaan pada prinsip demokrasi.